Dan untuk mengetahui kondisi terkini Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie, kami tersambung melalui Skype dengan senior editor Deutsche Welle Hendra Pasuhuk di Bonn, Jerman.
Bung Hendra, selamat sore waktu Indonesia.
Selamat sore Indonesia.
Ya, Bung Hendra, bisa diceritakan bagaimana kondisi terkini B.J. Habibie dari informasi yang Anda dapatkan di sana?
Menurut informasi terakhir, kondisinya normal pada saat ini. Jadi dalam kondisi biasa, tidak dalam kondisi kritis.
Jadi Pak B.J. Habibie sedang berada dalam pengamatan dokter dan berada di rumah sakit di München, rumah sakit yang cukup baik yang bisa menangani dan biasa menangani masalah-masalah jantung.
Apa tindakan yang sejauh ini dilakukan oleh pihak rumah sakit?
Sebenarnya sejauh ini yang masih ditunggu adalah keputusan apa yang dilakukan selanjutnya.
Jadi Pak B.J. Habibie menderita kesalahan katup jantung dan ini perlu dikoreksi dan bisa dilakukan pembedahan untuk melakukan koreksi ini.
Tetapi apakah itu akan dilakukan? Jadi keputusan untuk melakukan pembedahan ini yang belum diambil.
Ini yang belum diputuskan dan tentu saja ini harus diputuskan oleh.
Pak Habibie dan keluarga sendiri. Jadi dokter masih menunggu apa yang harus mereka lakukan.
Sampai saat ini mereka bisa memberikan obat dan mereka bisa melancarkan peredaran darah dan itu saja sambil menunggu keputusan selanjutnya.
Saya kira juga masih menunggu tim dokter dari Indonesia untuk segera berada di München dan memantau terapi dan pengobatan yang akan dilakukan selanjutnya.
Siapa saja keluarga B.J. Habibie yang mendampingi di sana?
Sampai sekarang kita belum tahu pasti, tapi yang pasti ada asisten-asisten dan pihak keluarga yang datang silih berganti.
Tapi kita tidak tahu pasti siapa yang sedang berada dan siapa yang sudah pergi lagi.
Untuk sementara keluarga sendiri ingin tidak terlalu banyak informasi dari banyak tangan yang beredar di Indonesia.
Tetapi ada sekretaris pribadi Pak Habibie di Jakarta, Pak Rubianto, dan informasi-informasi tentang kondisi Pak
Habibie akan disampaikan oleh Pak Rubianto di Jakarta yang selalu ada dalam kontak dengan Pak Habibie di rumah sakit.
Sebelumnya juga ada informasi dari Pak Rubianto, sudah ada rilis.
Jadi opsi yang dilakukan adalah operasi jantung yang memang sudah biasa dilakukan di rumah sakit itu, atau operasi yang lebih modern, operasi yang lebih canggih.
Yang nanti menentukan operasi mana yang akan diambil itu apakah melihat kondisi atau bagaimana?
Ini sebenarnya melihat posisi katup jantung seperti yang diketahui manusia mempunyai 4 katup jantung ya.
Di bilik kanan dua, di bilik kiri dua.
Nah, di posisi yang mana?
Kalau di posisi atas itu mudah dicapai, bisa dilakukan pembedahan dengan cepat, dan juga bisa dilakukan teknik yang dinamakan kateter.
Jadi mengganti katup tanpa melakukan pembedahan.
Tapi hal ini.
Tidak bisa dilakukan pada posisi-posisi yang lain.
Jadi tergantung katup jantung yang mana yang mengalami gangguan.
Posisinya apa mudah dicapai atau tidak, itu nanti yang akan menentukan.
Itu adalah dua teknik yang dipraktekkan sekarang di Jerman dan sudah umum dipraktekkan seperti Anda sampaikan. Ya.
Tapi yang pasti saat ini kondisi Pak Habibie dalam kondisi baik, bisa berkomunikasi dengan siapa saja dan tidak ada kondisi yang kritis ya?
Ya, jadi bukan dalam keadaan kritis karena dia berada di bawah pengawasan dokter.
Dia bisa berkomunikasi, dia bisa berbicara dengan orang lain, dia dalam keadaan sadar dan masih menunggu keputusan apa yang akan dilakukan tim dokter.
Kalau dilakukan pembedahan, teknologi apa yang akan dilakukan pembedahan, dan juga katup jantung apa yang akan dipasang.
Jadi ada beberapa macam juga, ada katup jantung buatan dan macam-macam. Itu juga tergantung dari katup jantung.
Yang mana mengalami gangguan dan seberapa berat gangguan itu.
Bung Hera, sebenarnya kalau keluhan terkait jantung yang dialami, yang dirasakan oleh Pak Habibie ini sudah berapa lama?
Mungkin Anda mengetahui informasi apakah posisi beliau berada di München itu memang untuk memeriksa kondisi jantungnya atau bagaimana?
Tidak, Pak Habibie secara rutin memeriksakan diri ke rumah sakit di Munchen.
Jadi dia sudah mengenal tenaga-tenaga medis yang berada di sana dan selalu ada cek kesehatan.
Yang dia lakukan di München. Dan ini baru saja diketahui.
Jadi kondisi ini biasanya ciri-cirinya adalah cepat merasa lelah, menderita sesak napas, sulit bernapas.
Sehingga pada satu ketika dia merasa sulit bernapas beberapa hari yang lalu dan dia melaporkan itu dan dia dibawa ke rumah sakit.
Dan kemudian dokter memeriksa dan menemukan gangguan katup jantung ini.
Jadi ini bukan gangguan
Katup jantung bawaan yang sudah terjadi sejak lama.
Tapi ini gangguan yang memang dialami pada usia-usia lanjut ya.
Jadi ini adalah hal bagi dokter sendiri, ini adalah hal yang rutin.
Jadi mereka sudah tahu bagaimana menanganinya.
Hanya sekarang teknologi apa yang akan digunakan selanjutnya.
Dan setelah pembedahan pun nanti Pak Habibie masih perlu pengawasan setiap minggu.
Kemudian setiap 2 minggu dan setiap bulan untuk melihat perkembangannya.
Apakah katup jantung yang baru.
Itu bisa menyesuaikan diri dengan kondisi fisiknya dan kondisi tubuhnya.
Dan beradaptasi dengan baik dan selanjutnya.
Tapi ini masalah rutin.
Jadi saya pikir tidak ada keadaan situasi kritis di sini.
Bung Hendra, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kami tunggu terus informasi terkini.